Kemudian berdasarkan pemeriksaan terhadap saudara Bobby Joseph atau J.
Oleh Polres Tangerang Selatan.
Ini yang bersangkutan mengakui sudah menggunakan narkoba jenis sabu sejak tahun 2000.
Kemudian berdasarkan pemeriksaan juga.
Yang bersangkutan ini juga menjadi perantara.
Dalam pembelian dan pemesanan narkoba jenis sintetis.
Atau gorila ya.
Yang kita kenal dengan gorila.
Jadi yang bersangkutan ya.
Sudah diketahui ya.
Berdasarkan rekam jejak digitalnya, ya.
Bahwa yang bersangkutan.
Memiliki akun tersendiri.
Dalam rangka menampung pemesanan.
Kepada orang-orang yang membutuhkan.
Terhadap tindak pidana yang dilakukan yang bersangkutan, ya.
Penyidik dari Sat Narkoba.
Polres Tangerang Selatan.
Ini sudah menetapkan ya.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang narkotika.
Yaitu pasal 140.
Dan juga subsidiar pasal 127 ayat 1.
Dengan ancaman hukuman antara 4 tahun sampai 20 tahun penjara.